Berlaga di seri sebelumnya kembali dipertemukan dalam seri ketiga ini. Atlet tunggal pemula putri Raisya Afatunisa berhasil menyabet satu medali emas dalam seri ketiga BNI Sirkuit Nasional A Purwokerto setelah menaklukkan Miftakul Putri Ayudis 2 set sekaligus.
Walaupun sempat takluk dengan lawan yang sama pada seri kedua di Batam, Raisya mampu menundukkan lawannya meski dengan persiapan yang terbatas.
Taufik Wijatnoko, jumlah peserta meningkat drastis jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Tahun lalu pergelaran ini hanya ada 64 peserta yang berlaga.
Bertambahnya jumlah peserta tersebut mengharuskan panitia menyediakan sebanyak 14 lapangan yang berbeda di tiga gedung.
Selain ditujukan mencari bibit-bibit unggul, BNI Sirkuit Nasional menjadi wadah bagi para atlet untuk menambah poin untuk melaju ke pelatnas.
Sirkuit nasional itu ada poinnya. Jadi juara-juara sampai 8 besar itu ada poinnya.
Poin-poin itu bisa dipakai untuk nantinya adalah dipakai untuk poin nasional, bisa digunakan poin nasional gitu, untuk seleksi masuk ke pelatnas.
Pembinaan atlet jangka panjang dalam cabang olahraga bulu tangkis merupakan hal yang sangat konsisten dilakukan.
Sehingga tak heran jika bulu tangkis menjadi salah satu cabang olahraga unggulan dan banyak menyumbangkan medali baik dalam multi event ataupun single event.